Menjadi hari bersejarah bagi warga Malaysia.
Koalisi Pakatan Harapan dinyatakan menang oleh Suruhanjaya Pilihan Raya atau KPU Malaysia.
Mengalahkan koalisi Barisan Nasional.
Di hari yang sama, Tun Dr. Mahathir Mohamad diangkat sumpah menjadi Perdana Menteri Malaysia yang ketujuh.
Dan beberapa janji kampanye langsung dipenuhi dan salah satunya adalah permohonan pengampunan bagi Anwar Ibrahim.
Mantan anak buah Mahathir Mohamad yang juga merupakan wakil Perdana Menteri Malaysia di zaman kepemimpinan Mahathir Mohamad.
Yang juga merupakan pemimpin de facto Partai Keadilan Rakyat yang juga merupakan bekas narapidana kasus korupsi dan juga kasus asusila.
Tepat 7 hari sejak kepemimpinan Mahathir Mohamad, Anwar dibebaskan.
Mendapatkan pengampunan dari Yang di-Pertuan Agung Malaysia Sultan Muhammad kelima.
Dan hari ini tanggal 20 Mei Anwar Ibrahim berada di Jakarta untuk bertemu dengan sahabatnya.
Mantan Presiden Indonesia yang ketiga, Bacharuddin Jusuf Habibie.
Dan saya berkesempatan untuk berbincang secara langsung dengan tokoh kontroversial ini.
Pertama saya ingin mengetahui, Bapak mengatakan akan menempuh jalur hukum untuk membersihkan nama Bapak dari segala tuduhan yang pernah jatuh kepada Bapak.
Apa langkah yang nantinya Bapak akan ambil dan siapa saja nantinya akan masuk dalam daftar tuntutan tersebut?
Ya, dia pertamanya saya maafkan.
Saya pribadi, saya maafkan semua yang mana yang menyiksa saya atau mendera saya.
Tetapi nama saya harus dibersihkan.
Walaupun Tuanku Agong Yang di-Pertuan Agong.
Itu dalam kenyataan dia itu sangat mengesankan sebab beliau menyebut kasus itu tidak mempengaruhi beliau.
Dia saya diampunkan, dibersihkan kerana dia yakin ada pelanggaran hukum, ada kezaliman terhadap Anwar.
Jadi itu cukup kuat ya.
Kerana dia juga mengikuti segala prosiding mahkamah sebelumnya.
Tetapi saya bicara dengan pihak jaksa.
Untuk membuktikan bahawa pelanggaran itu.
Walaupun kita terima keputusan Tuanku Agong.
Dan saya maklum kepada Tuanku Agong.
Tapi bukan untuk dengan maksud untuk menghukum siapa-siapa.
Ketua Hakim yang boleh tunduk kepada pemerintah ataupun Pak Najib yang mengarah semua drama ini.
Sehingga berakhir dengan saya di penjara.
Saya tidak bermaksud begitu.
Saya cuma maksud menunjukkan fakta.
Dan undang-undang yang membuktikan tanpa ragu bahawa saya dikhianati dan difitnah.
Berarti memang tidak akan menuntut siapa-siapa lagi setelah ini?
Salah satu hal yang nantinya akan dilakukan oleh pemerintah Malaysia adalah mencabut undang-undang anti berita bohong.
Ataupun Anti Fake News Act.
Dan anak Anda sendiri, Nurul Izzah, menjadi salah satu advokat yang mendorong pencabutan undang-undang ini.
Namun apakah Anda kemudian tidak merasa bahwa langkah ini cukup ironis?
Mengingat baru-baru ini Anda dinyatakan memenangkan satu buah tuntutan terhadap salah satu televisi di Malaysia.
Begitu terkait penyebaran berita bohong.
Bukankah kemudian dengan adanya undang-undang ini nantinya tidak akan ada lagi korban-korban berita bohong di masa depan seperti yang Anda alami? Ya, dia.
Pertamanya, di Malaysia ini terlalu banyak undang-undang yang menyekat dan mengekang kebebasan.
Jadi anti-fake laws ini diperkenalkan hanya beberapa hari sebelum.
Parlimen dibubar untuk pemilu.
Kerana untuk menakutkan anak-anak, terutama di media sosial.
Supaya jangan terlalu berani menyerang atau mengkritik pemerintah.
Jadi saya tidak fikir ada rasional untuk dipertahankan.
Ada orang menanya, apakah ini bermakna kita senang dengan orang-orang memfitnah?
Terutama ada yang paling concern ialah para artis dan model dan penyanyi.
Dan mereka itu jadi bahan-bahan gosip.
Saya pikir tidak.
Ada undang-undang yang cukup kuat untuk mengelak atau daripada perkara ini berlaku.
Tetapi anti fake laws ini keterlaluan dari segi bidang kuasa.
Dan pada masa itu, komisi yang multimedia yang dibentuk oleh pemerintah, MCMC itu memang didukung oleh kelompok UMNO.
Yang kerja mereka untuk menyerang oposisi.
Hal ini tidak harus berlaku.
Orang UMNO, oposisi atau pemerintah harus ada kebebasan menyuarakan pandangan mereka.
Tetapi tidak memfitnah.
Yang penting tidak memfitnah, tapi mengkritik pemerintah sekarang akan terbuka.
Ya, itu bukan fake law.
Kalau hak mengkritik dan baru saya senang kerana ada orang yang ditangkap.
Disiasat kerana mengkritik Pak Mahathir.
Dan ramai di kalangan kita yang tidak pertahankan, tetapi tidak harus ditangkap.
Kalau ada yang
Berita yang fitnah itu ikut jalur hukum.
Jadi akhirnya Pak Mahathir sendiri pun menyatakan dia tidak setuju orang itu ditangkap.